Apa sih rasanya orang yang biasa tinggal di kota besar seperti Jakarta memutuskan untuk
Move ke Pulau Dewata, Bali, dan menjalani island life seperti saat ini. Siapa kira-kira?
Ini dia yang tadi saya bicarakan. Dia dan juga istrinya Nana Mirdad memutuskan untuk tinggal di
Beli ya. Tapi by the way, Nana lagi di Seperti biasa, Nana's hobby, she's cooking. Selalu masak, masak, masak, masak, masak, masak. Oke, pas So you wanna come in?
Oke, yes. Come, come in, come in, come in. Kebetulan lapar juga. Kita bisa langsung makan sekalian ya,
Sini. Sure. Bentar. Halo. Honey, look who's here. How are you? Apa kabar? Good. How are you? I'm good. Lagi masak apa? Bikin salmon sama nggak tahu nanti mashed potato atau saute potato sama salad. Ceritanya. Oke. So Nana's always ini, Nana's always yang fresh fresh, healthy healthy.
Why? Pertanyaannya why? Aku hampir nggak pernah tahu Ngelihat update Nana makan daging tuh. Know.
Kenapa? Tidak. Kita makan sih, makan daging, cuma konsumsi dagingnya kayak nggak sesering gitu. Mereka masih. Jadi lebih di balance aja. Oke. Biasanya.
Favoritnya kalau Andrew paling suka kalau
Terus makin lama dia belajar, belajar. Untungnya aku orangnya juga nggak pedulian gimana.
I eat anything yang dikasih.
terus sama lama sekarang
Mau dikasih garam nggak dikasih garam ya dimakan aja.
Sejak kapan sih tapi mulai hidup sehat?
Apakah kayak dari mulai start marriage life atau baru beberapa tahun belakangan?
What do you think?
Kayaknya baru beberapa tahun deh. Awal-awal enggak kita. Ya, awal-awal enggak.
Apa aja. Dan ini kita lihat apa.
Kayak orang tua kita, teman-teman kita yang udah berumur.
Hal yang kecil-kecil yang seharusnya mereka bisa dihindari dari dulu.
Kayak jadi penyakit yang parah pas mereka gedenya kan.
So we made a decision, kita dari sekarang kita mau merubah hal yang kecil-kecil.
Demi masa depan yang lebih healthy gitu loh. Sehat.
Wow, ini patut sekali dicontoh ya. Jadi masih hobi jajan.
Halo, termasuk saya.
Alright, tadi setelah masak sekarang saya udah di meja bareng sama ini formasi lengkapnya Whites and New Dutch Family.
And Sarah juga. Sarah, halo.
Oke, ini momen-momen kayak gini biasanya kan kalau keluarga zaman sekarang.
Bagi keluarga muda ya, Nana dan juga Andrew ini.
Menjadi sorotan netizen tua muda gitu ya.
Masyarakat semuanya melihat ini kok pasangan muda, harmonis terus gitu terlihatnya.
Tapi iya ya, tapi orang banyak yang bilang apakah kehidupan aslinya itu seindah yang ada di sosmed?
Kita emang rutin yang kita kasih lihat di sosmed ya apa yang kita lakuin sehari-hari sih memang. We try. We
Try and be ourselves. Kita nggak dibuat-buat gimana-gimana banget.
Dan benar kita siap makan sarapan bareng.
Makan siang pasti mereka di sekolah lah.
Terus dinner selalu bareng.
Kita selalu makan malam bareng.
The tiny one.
Oke, so kalau ngomongin tentang keluarga, ini kan Sarah punya hobi sendiri, Jason juga punya hobi sendiri.
Kalau Andrew sama Nana sendiri gimana sih untuk bisa mengalokasikan waktu untuk mensupport hobi mereka secara utuh?
Mami pasti masak. Aku bantuin anak-anak kerjain PR.
We try and give them our time after kerjaan selesai ya, sekarang saatnya family.
Soal passion-passionnya, sebisa mungkin kita kasih mereka banyak percobaan, banyak coba-coba hal yang beda-beda.
So far Jason lebih ke aktif-aktifnya, yang olahraga-olahraganya.
Dan Sarah lebih ke arts and craftnya ya.
Dengar-dengar bentar lagi ada rencana mau pindah rumah katanya.
Ada apa dengan rumah indah ini?
Enggak sih, belum belum tahu aja. Kita ngerasa kayak pengen cari suasana baru aja. Sarah suka nggak tapi tinggal di sini? Sort of. Sort of. Sort of.
sarah suka ga tapi tinggal disini
Ini kayaknya harus tinggal di istana deh satu hari.
Ya ampun.
ya ampun emang
Jadi Sarah, Mami, jadi Sarah butuh istana yang lebih besar.
Kita beli besar-besar, mereka ntar pindah ke luar negeri. Kita Iya.
Iya, nanti gimana Sarah kalau Mami Daddy tinggal berdua doang?
Gambar. Gambar. Jadi kalau misalnya kita mau hilangin mejanya apa gimana nggak bisa karena dia selalu gambar di situ.
Oke, kalau kita membicarakan soal karirnya seorang Nana Mirdad dan juga seorang Andrew White.
People knows you guys. Mungkin orang mengenal sosok Nana dan Andrew itu main sinetron dulu selalu menghiasi.
Sudah tidak di layar TV lagi gitu. Andrew pelan-pelan Gimana tuh? Pelan-pelan sih kita withdraw-nya pelan-pelan karena Kalau
Jalanin sehari-harinya. Jadi dia nggak punya waktu untuk pulang pergi. Nggak ada waktu lagi buat balik-balik. Nana waktu
Itu masih bolak-balik ke Jakarta. Why? Family. Karena we want them to lebih dekat dengan alam gitu, lebih mencintai.
Alam dan di sini kan we have space. Kita mau mereka juga.
Aktif juga. Not mereka emang suka gambar, suka baca, everything is great, it's really good kan. Cuman
Juga kita mau mereka aktif juga. We want them to main bola sampai keringetan tuh loh, sampai bau dekil.
Gitu. Kita mau mereka main basket sampai pulang-pulang udah kotor semua seragamnya kayak.
Gitu-gitu. Ada hal-hal yang juga orang semuanya tahu bahwa Nana Mirdad ini suaranya bagus banget.
Jadi kayak abis ini saya mau challenge Nana deh kalau misalnya Sarah nggak mau, mungkin with Andrew.
Also kalau mau dan juga Jason untuk sing together. Gonna sing.
Out on the moonlit floor, lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance, silver moon sparkling. So kiss me. Yeay, itu dia tadi kebersamaan saya seharian bareng sama Wise Family. Keren ya, ada iringan musiknya. Yoi. Tapi mandiri, main sendiri. So, ini dia One Day with Wise Family Aziza. Say goodbye.